Setelah dicecar 12 pertanyaan selama 2 jam lebih oleh penyidik narkoba Polres Jakarta Barat Kamis siang,
Desainer Ivan Gunawan atau yang dikenal dengan sapaan Igun langsung menjalani tes urin.
Setelah 2 jam lebih menjalani pemeriksaan tim penyidik Narkoba Jakarta Barat Kamis siang.
Artis yang juga desainer Ivan Gunawan atau Igun langsung menjalani tes urin.
Usai menjalani tes urin, Igun mengaku mendapat 12 pertanyaan oleh penyidik terkait kepemilikan narkoba asistennya berinisial AJA.
Igun mengaku tidak mengetahui kepemilikan narkoba karyawannya karena AJA hanya bekerja paruh waktu.
Polisi menyatakan hasil tes urin Igun negatif dan untuk sementara Igun dipastikan tidak terlibat dalam kasus kepemilikan narkoba asistennya.
Atas kejadian ini, Igun akan bekerja sama dengan Polres Jakarta Pusat untuk melakukan tes urin terhadap semua karyawannya.
Saya kemarin dapat kabar bahwa asisten saya tertangkap mengkonsumsi narkoba.
Jadi saya hadir di sini untuk dimintai keterangan. Saya jawab apa adanya, apa yang saya tahu.
Saya tadi juga dites urin.
Ya, semuanya negatif.
Dan saya bersyukur banget bahwa Polres Jakarta Barat bisa menangkap asisten saya lebih cepat.
Karena saya juga takut.
Kalau ada orang-orang yang terdekat di dalam kehidupan saya malah menjadi bumerang buat saya juga takut.
Pada siang hari ini kami sudah melakukan pemeriksaan terhadap Saudara Ivan Gunawan.
Yang mana Ivan Gunawan merupakan AJ merupakan asisten dari Ivan Gunawan.
Tadi hasil pemeriksaan kami klarifikasi beberapa hal.
Terutama terkait dengan asal-usul narkoba yang diperoleh oleh AJ.
Jadi AJ, menurut informasi dari BAP yang kami dapatkan bahwa AJ mendapatkan narkoba itu dari seseorang di Belanda.
Jaringan narkoba kokain internasional di Belanda.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.